Oleh teman dari Senegal ini, si bapak dari Senegal ini.
Karena kalau isunya adalah soal netralitas.
Ya. 2024. In February 2024, Indonesia held presidential elections. Campaigning took place in the aftermath of a last-minute court ruling that changed eligibility criteria.
dihentikan dari menginfluensi proses elektronik
Are prevented from unduly influencing the electoral processes. Are allegations of undue influence under investigation?
Iya, pertama-tama memang kita harus
Apa yang sudah saya sampaikan di awal tadi.
Apa yang sebetulnya ingin disampaikan oleh teman dari Senegal ini.
Karena kalau isunya adalah soal netralitas ya.
Ini memang sebuah isu yang barangkali debatable banget.
Dan debatable, dan misalnya orang bisa tanya kan selalu.
Memang kalau seorang presiden itu tidak netral.
Nah, dalam hal ini si Bapak Senegal ini kan mengaitkannya dengan
Nah, itu saja kita di Indonesia tidak pernah punya informasi yang cukup.
Mengenai benarkah keputusan Mahkamah Konstitusi itu adalah sesuatu yang datang.
Saya katakan tadi sebenarnya.
Si bapak ini dapat informasi dari mana?
Dia mengambil kesimpulan itu berdasarkan cerita-cerita yang mana ya.
Karena menurut saya itu sangat menentukan.
Belum lagi seperti tadi dikatakan oleh Bung Ciko ya.
Soal bahwa dia itu sebetulnya membawa kepentingan apa ya.
Tapi taruhlah kita sekarang anggap dia itu netral.
Ya, sebetulnya perspektif dia, cara baca.
Kasus yang terjadi di Indonesia ini seperti apa? Mengapa dia sampai merasa perlu ya?
Nah, dalam hal ini, Mas, saya memang merasa kecewa juga.
Kalau sampai perwakilan Indonesia di sana.
Memilih untuk tidak merespons ya.
Barangkali takut, barangkali khawatir bahwa responsnya akan keliru atau apa.
Tapi biar bagaimanapun, kritik-kritik semacam ini.
Harus dijawab, harus ditanggapi secara terbuka oleh perwakilan Indonesia ya.
Sampai Indonesia dianggap sebagai sebuah negara yang mengalami kemunduran demokrasi.